Keluarga mahasiswa yang menjadi korban peristiwa mezanin roboh di Tower 2 Bursa Efek Indonesia di Jakarta.
Mendesak pihak Rektorat Kampus Bina Dharma Palembang agar segera memulangkan para korban untuk dirawat di Palembang.
Zulianti shock setelah mengetahui anaknya, Indah Yulianti, menjadi korban ambruknya mezanin di Tower 2 Bursa Efek Indonesia, Jakarta, Senin siang.
Zulianti pun mendesak pihak Rektorat Kampus Bina Dharma Palembang segera membawa anaknya pulang untuk dirawat di Palembang.
Sebelumnya sebanyak 90 mahasiswa Universitas Bina Darma Palembang dari berbagai jurusan tengah berkunjung ke kantor BEI di Jakarta.
Mereka berangkat pada hari Minggu menggunakan bus dalam rangka studi banding.
Kabar terakhir, ada 50 mahasiswa yang menjadi korban dalam peristiwa ini.
Kondisi para korban hingga saat ini belum diketahui pasti.